Alat transportasi dengan menggunakan tenaga listrik ini sudah semakin populer.
Selain pada kendaraan darat, tenaga listrik juga mulai digunakan untuk moda transportasi air dan juga udara.
Kehadiran mobil hybrid dari Polestar mencuri perhatian para pengamat otomotif.
Mobil hybrid bernama Polestar One ini memadukan mesin berbahan bakar bensin 2000 cc sebagai penggerak roda depan.
Dan dua motor listrik serta baterai berdaya 34 kWh sebagai penggerak roda belakang.
Perpaduan mesin berbahan bakar bensin dan motor listrik membuat mobil all-wheel drive ini dapat melaju dengan tenaga maksimal mencapai 600 tenaga kuda.
Ketimbang mobil kompetitor dengan kapasitas cc mesin serupa.
Selain itu, Polestar One juga dapat melaju hanya dengan mengandalkan tenaga listrik dengan jarak tempuh maksimal mencapai 150 km dalam kondisi baterai terisi penuh.
Polestar One merupakan mobil pertama yang secara mandiri diluncurkan oleh merek dagang Polestar dan digadang-gadang akan menjadi pesaing serius dari Tesla Model S.
Sebelumnya Polestar adalah perusahaan kecil yang bekerja sama di bawah naungan merek Volvo.
Polestar kini bersiap membuat supercar mereka sendiri.
Layaknya Mercedes-Benz AMG maupun BMW M.
Bosan bersepeda di jalanan, Anda mungkin bisa mencoba kecanggihan sepeda air terbaru Manta 5.
Hydrofoiler XE1 adalah inovasi sepeda air elektrik yang dapat digunakan di berbagai kondisi perairan.
Motor listrik berdaya 40 watt pada sepeda bukan untuk menggerakkan ban.
Melainkan sebagai penggerak baling-baling pendorong di bagian bawah sepeda.
Daya yang keluar dari baterai membuat para pengguna lebih mudah dan tidak gampang kelelahan saat harus mengayuh pedal sepeda air.
Bagi para pemula, sepeda air inovatif ini terbilang cukup aman.
Baterai dan motor listrik dibungkus oleh material penghambat listrik untuk menghindari korsleting akibat percikan air.
Jika tidak sengaja kehilangan kestabilan dan tercebur ke dalam air,
Sepeda bermaterial pembungkus serat karbon ini dapat dengan mudah naik ke permukaan air dan dikayuh kembali.
Agar lebih mempermudah akomodasinya, desain sepeda air ini juga sengaja dibuat secara modular.
Pengguna hanya perlu memasang ketiga sirip di bagian bawah sepeda untuk dapat dioperasikan dan diajak berjalan-jalan di atas air.
Setelah melewati riset panjang selama kurang lebih 6 tahun lamanya.
Hydrofoiler XE1 akan mulai diproduksi awal bulan November 2017.
Produk ini sudah dapat dipesan secara online dari sekarang.
Perusahaan aviasi Zunum Aero baru saja memperlihatkan konsep awal pesawat kompak hibrida pertama mereka.
Konsep pesawat yang belum memiliki nama ini ditargetkan siap dipasarkan pada 2022 mendatang.
Pesawat bermesin hibrida ini mampu melesat di angkasa dengan kecepatan maksimal 547 km per jam dengan jarak tempuh mencapai 1.127 km.
Zunum sengaja menjadikan dua motor listrik sebagai penggerak utama pesawat dengan muatan 12 penumpang ini.
Namun mesin jet konvensional tetap dipasang sebagai tenaga tambahan.
Penggabungan dua mesin ini juga diharapkan mampu menghemat biaya operasional pesawat.
Sehingga dapat menekan biaya perjalanan yang harus dikeluarkan penumpang.
Untuk jangka panjang, founder Zunum Aero, Ashish Kumar, menyebut.
Pesawat generasi berikutnya akan dioperasikan layaknya sebuah pesawat nirawak atau drone.
Meski baru mencapai tahap perancangan digital, setidaknya pesawat hibrida Zunum ini diharapkan menjadi titik awal.
Dalam pengembangan pesawat berpenumpang di masa yang akan datang.